Siswa-siswi karena pesertanya jumlahnya ratusan. Suasana perayaan Hari Ulang Tahun TNI ke-73 di Markas Komando Resimen 074 Warastratama berlangsung khidmat dan sederhana.
Diikuti semua perwakilan anggota baik TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Karena upacara HUT TNI dipusatkan di Kodam 4 Diponegoro, Semarang.
Yang membuat heboh dalam perayaan HUT TNI ini adalah keikutsertaan ratusan siswa-siswi SD Kleco yang letaknya tidak jauh dari Makorem.
Mereka datang dan menyaksikan upacara pengibaran bendera.
Begitu selesai, para siswa kemudian maju ke lapangan memberikan kue ulang tahun.
Tidak cukup itu saja, para siswa-siswi ini pun menantang para prajurit yang ikut apel untuk bertanding tarik tambang melawan anak-anak.
Jangan tanya jumlahnya anak, bisa mencapai ratusan melawan belasan prajurit TNI.
Ratusan anak-anak ini langsung menarik tambang hingga para prajurit kewalahan.
Para prajurit TNI ini malah gembira dan mengangkat anak-anak untuk diajak keliling lapangan dengan cara digendong.
Di hari ulang tahun.
TNI yang ke-73.
Hari ini dilaksanakan di Korem dan semua satuan termasuk Korem 074 Warastratama.
Jadi barusan kita melaksanakan kegiatan upacara ulang tahun TNI yang ke-73. Hari ini kan hari ulang tahun TNI yang ke

anak anak kita ajak untuk ikut serta mengikuti upacara di halaman makorem waras
Selain itu, para prajurit TNI juga menunjukkan kepada anak-anak tentang persenjataan yang mereka gunakan.
Anak-anak tampak antusias melihat senjata yang digunakan pada upacara ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.